PT Pertamina akan memaksa kendaraan pribadi bermesin diesel.
Tidak menggunakan bahan bakar solar bersubsidi tahun depan.
Pertamina telah membuat Dexlite sebagai alternatif.
Bagi para pemilik mobil diesel pribadi.
Sejak April 2016, Dexlite dianggap mampu menjawab.
Kebutuhan masyarakat akan solar dengan kualitas bagus.
Dengan harga terjangkau.
Namun Pertamina masih kesulitan mendorong masyarakat.
Untuk beralih ke Dexlite karena perbedaan harga.
Dengan solar subsidi yang masih cukup jauh.
Dan saat ini konsumsi solar subsidi mencapai 15 juta kiloliter per tahun.
Persen atau 2,25 juta kiloliter di antaranya digunakan oleh Anda.
Pada 2017 diharapkan konsumsi solar subsidi pada mobil pribadi.
Bisa berkurang menjadi 750 ribu kiloliter.
Sementara sisanya 1,5 juta kiloliter didorong untuk pindah ke Dexlite.
Ya, dan ini adalah tadi target pada tahun 2017.
Yang sudah saya informasikan sebelumnya.
Nanti akan digeser untuk menggunakan Dexlite.